Siapa sangka minuman yang dikemas ala kekinian ini adalah jamu.
Jauh dari kesan pahit, aneka jejamuan di sebuah kafe jamu milik Dewi Novitasari dipadukan dengan kenyalnya boba pandan serta jelly.
Di kafe yang terletak di kawasan Utopia Kampus Palembang ini, tercipta aneka inovasi menu jamu kekinian seperti kencur boba, jahe jeruk jeli kunyit asam, sari asem, serta jamu sirup asam Jawa.
Dibantu asisten rumah tangganya, Dewi meracik sejumlah bahan mulai dari jahe, kencur, kunyit, kayu manis, cengkeh, jeruk lemon, dan apel yang ia pesan dari Pulau Jawa atau dari para petani setempat. Oh iya.
Untuk membuat racikan jamu, bahan yang telah dicuci dan dibersihkan dari kulitnya lalu dipotong kecil-kecil.
Bahan-bahan seperti jahe dan kencur direbus dan dihaluskan menggunakan blender, lalu kembali direbus dan disaring.
Ramuan jamu siap diracik dengan tampilan kekinian.
Bagi penikmatnya, jamu kekinian ala Jeng Dedeo memberikan sensasi baru menikmati jamu yang rasanya tidak kalah menyegarkan dari jenis.
Kencur boba nih, kencurnya tuh nggak berasa yang pahit gitu, nggak. Enggak. Tapi dia ada rasa manisnya, tapi seger sih.
Awalnya sih bikin jamu gendong, terus karena ada keinginan untuk biar anak muda tertarik dan nggak tabu lagi soal rasa jamu yang pahit, getir, kayak gitu.
Jadi aku coba bikin yang kayak sekarang ini.
Dibanderol seharga 15 sampai 35 ribuan tergantung varian.
Anda sudah bisa merasakan segelas jamu berhasiat bercita rasa kekinian.
Kalau jamu yang tadi diracik dengan tampilan modern, di Jalan Menteri Sumpeno Semarang, warung jahe rempah Bajo tetap eksis mempertahankan cara meracik jamu dengan cara tradisional.
Jangan heran, penyajian jamunya yang unik dengan ditumbuk dan diseduh langsung di dalam gelas.
Dengan takaran dan isian rempah yang melimpah, lalu diracik sesuai dengan keluhan pelanggan.
Lain keluhannya, lain pula isian rempahnya.
Untuk pelanggan yang memiliki keluhan masuk angin dan pegal-pegal, jahe merah diracik bersama kunir, temulawak, dan jeruk nipis.
Untuk keluhan batuk ada racikan jahe jeruk.
Salah satu kandungan yang ada di jahe rempah Mbah Jo.
Khasiatnya Rosella itu untuk menurunkan tensi tinggi, menurunkan tekanan darah tinggi.
Aneka minuman rempah di Warung Bahjo hanya dibanderol seharga Rp8.000 per gelas.
Rempahnya itu pas COVID aja saya minum ini aja enak.
Kepiawaian meramu aneka minuman rempah didapat Mbah Jo dari sejumlah buku herbal yang dibacanya sejak tahun
Itu ngeramu sendiri, Mas.
Saya memang tahun-tahun itu saya memang.
Punya ide pengen bikin minuman yang kira-kira menyehatkan banyak orang.
Jam 6 pagi buka sampai tutup malam jam.
Gelas. Itu kurang lebih ya sekitar mungkin 500-an gelas mungkin ada.
Nah, bagi Anda yang kebetulan mampir ke kota Semarang, tak ada salahnya menjajal racikan rempah berkhasiat ala Mbah Jo.
Tim Liputan CNN Indonesia.